Pada kesempatan malam hari ini kami ingin menyampaikan berkaitan dengan kasus ya.
Dengan tersangka atas nama Ibu Ratna Sarumpaet, ya. Sarumpaet.
Jadi setelah dilakukan ya pemeriksaan, kemudian kita temukan ya alat bukti.
Baik itu bukti petunjuk, keterangan saksi, dan keterangan tersangka.
Bahwa penyidik setelah melakukan penangkapan dan mulai malam ini ya, penyidik melakukan penahanan.
Oke, dengan surat perintah penahanan nomor SPH garing 925 garing 10.
Ditreskrim Um Polda Metro Jaya.
Dimulai malam ini dilakukan penahanan.
Yang bersangkutan tersangka sudah menetapkan.
Tangani ya.
Jadi kenapa dilakukan penahanan?
Alasannya adalah subjektivitas penyidik, ya, jangan sampai melarikan diri.
Jangan sampai mengulangi perbuatan dan menghilangkan barang bukti.
Saya kira demikian teman-teman, terima kasih.
Di Polda Metro Jaya ya. 20 hari ke depan ya.
Hari ke depan. Gitu.
Oke, terima kasih. Selamat malam.
Pak, Hasil pemeriksaan lagi. Pak, hasil pemeriksaan hari ini. Pak Argo, hasil pemeriksaannya seperti apa? Iya.
Itu adalah apa namanya untuk keterangan yang bersangkutan ya.
Jadi kita belum bisa menyampaikan secara rinci ya.
Kan itu memang pasal pengecualian tidak bisa disampaikan.
Poin-poinnya dasarnya penetapan tersangka apa aja, Pak?
Yang pertama tadi apa?
Keterangan saksi, petunjuk.
Kemudian ada keterangan tersangka.
Ya di situ ada di situ ya.